Ini kan dikasih Hasto, ini terbuka tuh. Biar saya pikir semua orang biar tahu. Inilah organisasi dari sebuah partai yang namanya Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan yang mengikuti aturan partainya dan solid bersama dengan rakyat. Lah kalau lalu kok gimana? Diomongin saya sama Pak Jokowi sudah retak apa? Lu ngamuk aja nggak pernah lu sama Pak Jokowi. Bagaimana ya?
Toh orang saya kan diem aja gini. Minta ampun.